Sebaiknya kitab itu jangan dibanting, Raden.
Yang penting kan aku sudah baca.
Dan aku tahu apa yang kubaca, Paman.
Kitab itu berisikan ilmu keluhuran budi pekerti.
Jadi tolong hargailah kitab itu.
Paman ini sangat merepotkan.
Sepertinya Gelap Nyawang sudah mulai curiga.
Dia tidak boleh membocorkan hal ini ke istana.
Jangan sampai ada yang tahu kalau aku masih hidup.
Aku harus cari cara.
Untuk membungkam mulut gelap nyawa.
Boleh aku duduk di sini, Ki?
Kami tidak suka diganggu.
Aku tidak mengganggu kalian.
Aku ada pekerjaan buat kalian.
Kalian dikenal sebagai pembunuh bayaran yang disegani.
Aku ingin memakai jasa kalian.
Berapapun aku akan bayar.
Siapa yang kau inginkan nyawanya?
Kau dengan petinggi Wadia Galuh itu?
Dia ingin membunuhku, Ki.
Jika Gelap Nyawang mencarimu,
Itu sama saja kamu mengintip celah neraka.
Kamu pasti mati.
Itu sebabnya aku mengutus kalian.
Berapa harga membunuh Gelap Nyawa?
dua ribu keping emas
2000 keping emas.
dua ribu keping emas
Karena lawan yang kami hadapi bukan orang sembarangan, Ki.
Aku tidak punya uang sebanyak itu.
Bagaimana kalau 1000 keping emas?
1000 keping emas.
Lebih baik kau serahkan saja nyawamu kepada Gelap Nyawa.
Dapatkan benda ini.
Ini adalah rencana Wadia Galuh.
Simpan saja sebagai gantinya.
Nanti akan kutebus setelah kalian selesaikan tugas.
tapi jangan mencoba untuk menipu
Jangan mencoba untuk menipu kami atau kepalamu sebagai gantinya.
Apakah dua orang yang tadi akan yang bayar?
Aku harus minta uang lebih banyak lagi pada Ki Banyak Sumba.
Selama ini Ki Banyak Sumba selalu memberikan berapapun uang yang kuminta.
Sebaiknya kitab itu jangan dibanting, Raden.
Yang penting kan aku sudah baca.
Dan aku tahu apa yang kubaca, Paman.
Kitab itu berisikan ilmu keluhuran budi pekerti.
Jadi tolong hargailah kitab itu.
Paman ini sangat merepotkan.
Kitab ini kan hanya benda biasa.
Dibanting pun dia tidak akan merasakan sakit.
Jadi, untuk apa dihargai?
Kita menghargai kitab itu, berarti kita menghargai siapa yang menulisnya.
Jadi, tolong hargai kitab tersebut, Raden.
Ah, kitab ini sangat membosankan.
Aku ingin bermain.
Saja, Paman.
Raden, tunggu Raden.
Sebaiknya Raden lanjutkan pelajarannya.
Kan sudah aku katakan kalau aku bosan. Aku itu putra mahkota. Sebentar lagi jadi raja.
Kitab itu sangat berguna untuk menata perilaku calon raja seperti Raden.
Dan hubungan raja.
Dengan rakyatnya, Raden.
Jadi, Raden, kembalilah belajar.
Itu tidak penting bagiku, Paman.
Maafkan Paman, Raden.
Paman diperintah Gusti Ratu.
Resi ini sudah keterlaluan.
Nanti kuadukan pada Rama Prabu.
Dia pikir aku tidak bisa membebaskan diri dari totokan ini.
Kau akan segera melihat totokanmu tidak mempan terhadapku.
Baru segitu ilmu paman sudah mau mengajarku.
Ilmu paman itu.
Jangan menghalangi jalan.
Aku mau lewat.
Kalau mau lewat, tinggalkan nyawamu di sini.
Jurus golok setan.
Baguslah kau mengenali jurus kami.
Artinya, kau siap untuk mati.
Rencana keprajuritan Galuh.
Bukankah rencana ini hanya dimiliki Wadya Galuh?
Apakah mungkin rencana ini milik Papa Gerahang?
Aku harus segera melapor ke istana.
Sepertinya dugaanku semakin terbukti.
Ada orang di dalam istana yang ingin berkhianat.
Kenapa kamu jalan-jalan?
Bukankah sekarang saatnya kamu belajar kitab bersama Bramesti?
Paman Resi yang mengajar itu tidak tahu apa-apa, Kanjeng Ibu.
Aku semakin tidak mengerti dengan apa yang diajarkan oleh Paman Resi itu.
Apakah Kanjeng Ibu

Aku semakin bodoh karena diajar oleh paman resi itu.
Brahmesti adalah pengajar terbaik di kerajaan ini.
Kamu jangan sembarangan kalau bicara.
Paman Resi itu hanya menyuruhku untuk membaca, membaca, dan terus membaca kitab.
Mana mungkin calon raja hanya membaca dongeng-dongeng yang tidak jelas.
Apa itu yang Kanjeng Ibu mau?
Dongeng bagaimana katamu?
Aku ingin supaya Paman Resi itu diganti.
Sudah berapa kali kamu meminta Resi yang mengajarimu diganti?
Kamu jangan beralasan macam-macam.
Aku tidak peduli.
Aku mau resi itu diganti.
Dengan resi yang benar-benar mampu mengajarku.
Ibu akan mengganti resi yang mengajarimu.
Aku.
Tetapi kamu harus janji pada ibu.
Kamu harus belajar sampai tuntas.
Aku akan lihat dulu pengajarnya.
Aku tidak akan langsung belajar.
Kalau memang resi itu mampu memberikan ilmu yang aku kehendaki.
Aku akan belajar.
Tapi kalau tidak,
Kanjeng Ibu harus mencari.
jangan lupa subscribe channel ini